Iya ya, pasti nanti saya bayar. Oi. Permohonan KPR gua di ACC. Minggu depan gue pindah ke rumah yang baru.
Lu mesti dateng ya. Beli rumah dulu baru nikah. Kredit Bapak ditolak. Hah? Kok malah bengong sih? Sorry, pengajuan.
KPR lu gampang banget. Pengajuan KPR gua ditolak di mana-mana. Lu sih hutang dikoleksi, bayarnya.
Bolong-bolong lagi. Emangnya lu belum tahu kalau semua hutang kita dicatat di SID? Apa itu SID? SID itu
Sistem Informasi Debitur. Data hutang dan track recordnya ada di Bank Indonesia. Makanya tertib.
Bayar hutang. Ingat, tertib bayar hutang, urusan jadi gampang.